Warga Ngawi dihebohkan penemuan fosil gading gajah purba raksasa.
Yang diperkirakan berusia 700.000 tahun.
Gading gajah purba jenis Stegodon ini memiliki panjang 1,2 meter.
Dan ditemukan saat warga hendak membuat saluran pembuangan.
Warga Desa Pelanglor, Kecamatan Kedunggalar, Ngawi, Jawa Timur.
Digemparkan dengan penemuan fosil gajah purba.
Di galian septic tank musola desa setempat.
Awalnya warga mengira benda tersebut berupa sebatang kayu.
Namun setelah diperiksa, warga meyakini benda tersebut berupa fosil gading gajah purba.
Selanjutnya, warga langsung melaporkan ke petugas Museum Trinil Ngawi.
Sambil menyerahkan patahan fosil tersebut.
Buat septic tank kedalaman kira-kira 2 meter.
Itu menemukan benda sejenis entah tidak tahu kira-kira itu.
Ya kayaknya seperti kayu, seperti apa itu enggak tahu.
Putus, lalu itu kok saya laporkan kalau saya apa itu saya taruh di luar sini.
Itu gading, itu gading.
Nah, itu saya laporan ke Trinil.
Menurut petugas dari Museum Trinil dan Sangiran Ngawi,
Benda tersebut merupakan gading gajah purba dari jenis stegodon.
Gajah jenis Stegodon diperkirakan hidup sekitar 700 ribu tahun yang lalu.
Dan jumlahnya hanya beberapa ekor saja di Pulau Jawa.
Gading gajah ini merupakan jenis gajah stegodon.
Yang di Pulau Jawa itu ada tiga evolusi gajah.
Ini merupakan jenis gajah stegodon yang berusia sekitar 700.000 tahun yang lalu.
Ini gading gajahnya akan kami bawa ke Museum Trinil untuk dilakukan konservasi dan.
Selanjutnya, sisa patahan gading gajah purba tersebut dibawa ke Museum Trinil Ngawi.
Untuk disimpan bersama patahan gading yang sebelumnya sudah diserahkan warga.